Penyebab kematian Yodi Prabowo.
Editor salah satu TV swasta.
Diduga kuat kepolisian akibat bunuh diri.
Dalam proses penyidikan, polisi juga menemukan
Fakta bahwa Yodi sempat berkonsultasi.
Dengan dokter spesialis kulit dan kelamin.
Di RSCM sebelum ditemukan tewas.
Polisi menyebut hal ini ada.
Kaitannya dengan kemungkinan depresi korban.
Dalam proses penyidikan kasus tewasnya
Yodi Prabowo selain memeriksa saksi,
Dan melakukan olah TKP. Polisi juga.
Mengecek aktivitas Yodi melalui
Telepon genggam, serta transaksi keuangan.
Pribadinya. Diketahui tidak ada.
Pesan mencurigakan ataupun pesan.
Mengancam dari telepon genggam Yodi.
Sementara untuk transaksi keuangan,
Diketahui Yodi sempat melakukan transaksi debit.
Di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Ini terkait dengan pemeriksaan.
Di dokter spesialis kulit dan kelamin.
Polisi menduga Yodi memiliki
Motif dan keluhan tertentu hingga.
Akhirnya memutuskan untuk berkonsultasi.
Dengan dokter. Yodi juga diketahui.
Sempat melakukan pengecekan HIV.
Atas kemauannya sendiri.
Sementara saat dilakukan pemeriksaan, dokter forensik.
Rumah Sakit Polri menemukan bahwa
Amfetamin yang semakin memperkuat.
Dugaan depresi pada dirinya. Ada beberapa.
Pengecekan salah satunya atas kehendaknya sendiri melakukan pengecekan positif atau tidaknya HIV. Tetapi hasil itu sampai dengan korban meninggal.
Dunia belum sempat diambil. Tetapi faktanya dia melakukan konsultasi di dokter penyakit dan kelamin.
Apakah ini terkait dengan kemudian
Adanya dugaan bunuh diri.
Kaitannya dengan kemungkinan.
Kaitan dengan amfetamin.
Beliau ini sudah kami periksa dalam bentuk.
Berita acara pemeriksaan ahli.
Ada keterangan saksi, ada ahli.
Sebagai bukti, sebagai.
Alat bukti dalam satu penyidikan.
Jawabannya, setelah dilakukan.
Kalau diperiksa urinnya amfetaminnya positif.
Berarti dia mengkonsumsi amfetamin.
Lalu apa pengaruhnya amfetamin?
Terhadap kejiwaan seseorang.
Sehingga mampu melakukan satu hal.
Yang oleh orang normal dianggap tidak mungkin.
Yaitu meningkatnya keberanian.
Yang sedemikian luar biasa.
Keluarga almarhum Yodi Prabowo.
Di balik kesimpulan polisi bahwa
Diduga kuat Yodi tewas karena bunuh diri.
Ditemui di kediamannya di daerah
Rempoa, Tangerang Selatan.
Sabtu siang, Ibunda almarhum Yodi.
Atas kesimpulan penyelidikan kepolisian.
Surinah merasa luka-luka di tubuh anaknya.
Tidak tampak seperti orang yang melakukan.
Wanita berusia 43 tahun ini mengatakan.
Almarhum Yodi tampak seperti orang yang sedang.
Terus bunuh diri itu.
Dia nggak mungkin tusukannya banyak.
Di sini dada, tusukan di dada.
Ada beberapa tusukan.
Dan itu dalam.
Apa ada orang bunuh diri seperti itu?
Logikanya kan gitu.
Itu yang bikin saya janggal.
Kenapa jasadnya bisa?
Kalaupun dia bunuh diri, mungkin udah.
Posisinya nggak seperti itu.